Jelang laga tandang melawan Bali United pada 20 Oktober mendatang,
Pelatih Persebaya Josep Gombau yakin dapat mencuri 3 poin.
Memanfaatkan faktor kelelahan pemain Bali setelah berlaga di kualifikasi Piala AFC.
Saat memimpin latihan di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur.
Selasa sore, pelatih skuad Bajul Ijo tersebut mengaku seluruh pemainnya.
Dalam kondisi prima dan memiliki strategi khusus untuk menghadapi Bali United.
Persebaya juga kemungkinan diperkuat oleh kiper andalan Ernando.
Setelah berlaga bersama timnas melawan Brunei Darussalam.
Serta Song Ui-young yang juga sedang berlaga bersama timnas Singapura.